Lokasi mereka kan apa namanya berpindah-pindah Mas ya. Nah, terkadang kalau misalnya kita di
Tempat fasilitas yang ada fasilitasnya, bisa mereka ke sini. Nah, cuman kalau mereka nggak ada, ya kita tetap nyamperin mereka.
Kalau untuk orang yang sehat itu dinamakan bungaron, sementara untuk orang yang sakit itu.
Bercenenggo. Kok Nio selain sakit gigi, darahnyo kurang jugo. Au, 80. Nah, Nio sehari tigo kali. Ya.
Begitulah prinsip hidup yang dipegang oleh suku anak dalam, khususnya bagi orang rimba.
Secara harfiah, kalimat tersebut menunjukkan bagaimana ketergantungan hidup orang rimba dengan hutan yang tak bisa dipisahkan.
Hampir seluruh orang rimba hingga saat ini masih menganut paham animisme.
Mereka percaya setiap benda di bumi memiliki jiwa yang harus dihormati.
Agar roh yang terdapat pada benda benda tersebut tidak mengganggu keberlangsungan hidup.
Jumlah populasi orang rimba berkisar 5.270 orang.
Mereka tersebar di 6 kabupaten yang terdapat di Provinsi Jambi dan sebagian kecil wilayah di Provinsi Riau dan Sumatera Barat.
Orang rimba tinggal dan mencari makan di dalam hutan.
Mereka hidup dengan cara berkelompok kecil, terdiri dari 3 hingga 7 keluarga.
Mereka hidup dengan cara nomaden atau berpindah pindah tempat.
Hal tersebut dilakukan ketika
mereka menganggap mereka sebagai anggota keluarga yang meninggal dunia
Karena dalam kepercayaan orang rimba.
Orang yang telah mati harus ditinggalkan agar terhindar dari nasib buruk atau kutukan.
Mereka hidup jauh dari permukiman penduduk, hampir tak terjamah oleh fasilitas pendidikan dan kesehatan.
Namun seorang perawat bernama Rusli Effendi.
Yang bernaung di bawah Komunitas Konservasi Indonesia Warsi.
Mendedikasikan dirinya sebagai fasilitator kesehatan bagi orang rimba.
Dalam bahasa orang rimba, orang yang bisa membantu menyembuhkan penyakit seperti Rusli.
Dikenal dengan sebutan lokoter.
Nama saya Rusli Effendi, profesi saya sebagai perawat.
Ya, kalau sehari-hari di sini sebagai fasilitator kesehatan.

Saya kepengen mengenal secara lebih dalam mengenai orang rimba itu.
Ya, karena kalau misalnya apa namanya?
Hanya berita-berita saja, itu kan masih apa ya, kurang inilah Mas, masih simpang siur kan.
Cuman kalau misalnya kita terjun sendiri, mengetahui secara pasti detail tentang orang rimba.
Oh, kita akan paham sebenarnya orang Rimba itu adalah kelompok suku adat marginal yang baik juga sebenarnya gitu kan.
Cuman kalau misalnya kita dengar di luaran mereka apa ya?
Banyaklah yang orang memandang mereka itu dengan stereotip itu.
Dengan penuh curiga, penuh pokoknya yang buruk-buruk lah seperti itu.
Nang berpenyakit. Nang sehat disebut dengan.
Rusli menjadi fasilitator.
Kesehatan Orang Rimba sejak 2005.
Selama 20 hari di setiap bulan, Rusli menghabiskan waktu di permukiman orang rimba.
Jauh dari istri dan kedua anaknya.
Artinya, Rusli hanya memiliki waktu kurang lebih satu minggu dalam sebulan.
Untuk bercengkrama dengan keluarga kecilnya.
Ia tinggal bersama keluarga di kota Jambi.
Pilihan Rusli untuk menjadi fasilitator kesehatan orang rimba bukan berarti tanpa penolakan dari keluarganya.
Ketidakhadiran Rusli menyaksikan tumbuh kembang kedua anaknya di rumah.
Menjadi suatu hal yang berat untuk diterima sang istri.
Karena terbentur dengan komunikasi yang sulit ketika Rusli sedang bertugas di pedalaman.
Tempat orang rimba bermukim.
Ya, yang paling sulit sih masalah anak.
Kami cuma bertiga.
Nah, pada saat anak saya yang sakit, yang kecil itu sakit, itu yang saya susah gitu.
Kenapa? Karena ya anak sesak, kalau anak sesak suami nggak ada.
Jadi otomatis saya harus ke paskes sendiri, saya harus cari obat sendiri, itu aja.
Dan juga pada saat misalnya saya butuh komunikasi nih, apa obatnya gitu, ini mau kayak mana.
Saya pas nelpon nggak aktif gitu.
Itu sih yang jadi apa ya, yang terkesan banget kalau ketika ditinggal tuh takut anaknya kambuh gitu.
Karena punya riwayat sesak itu.
Kalau sukanya ditinggal ya nggak ada sukanya sih.
Cuman satu hal yang memang ketika berpisah berapa hari, kadang sampai 20 hari, ada sampai 30 hari.
Itu terasa ketika bertemu ya lebih harmonis gitu aja sih.
Namun, seiring berjalannya waktu, perlahan keluarga Rusli dapat mengerti dan memahami jalan hidup yang dipilih oleh Rusli.
Anak anaknya mulai mengerti bahwa ayahnya mendedikasikan diri untuk mengobati orang rimba yang sakit dan membutuhkan pertolongan.
Anak anaknya mulai paham bahwa pekerjaan ayahnya bukanlah pekerjaan yang menjadi pilihan oleh kebanyakan orang.
Ya kalau keluarga sebenarnya ini Mas agak keberatan lah gitu kan.
Maksudnya itu ya menanyakan, oh, apa namanya ya.
Kok lama sekali di lapangan gitu kan.
Nah, karena tugas tadi, ya karena sudah di awal sudah kita sama-sama bicarakan, tentunya lambat laun akan mengerti.
Walaupun di awal-awal itu sangat sangat susah itu, Mas.
Rusli merupakan satu dari dua fasilitator kesehatan yang ada di Komunitas Konservasi Lingkungan Indonesia Warsi.
Cakupan wilayah pelayanan kesehatan bagi orang rimba meliputi 6 kabupaten yang terdapat di Provinsi Jambi.
KKI Warsi merupakan lembaga swadaya masyarakat non-profit yang bergerak di bidang konservasi lingkungan.
Warsi telah terjun ke wilayah Orang Rimba sejak 1995 sebelum Orang Rimba bisa menerima orang luar untuk berinteraksi dan berkomunikasi.
Warsi memiliki konsentrasi untuk memfasilitasi orang rimba agar mampu mendapatkan fasilitas kesehatan dan pendidikan.
Sama seperti warga negara Indonesia.

Jadi bagi kami kesehatan itu adalah hak dasar dari masyarakat seluruh warga negara Indonesia. Ya, dan.
Berarti semua masyarakat harus mendapatkan pelayanan yang sama gitu dengan tingkat sistem yang sudah diatur oleh pemerintah.

orang kebingung di wetazers
diatur oleh pemerintah
nah selama ini
Karena kendala tadi.
Kemudian kendala budaya.
Kendala budaya itu.
Pada tahap awal kami.
Mengintegrasikan puskesmas bisa.
Melayani mereka itu berat juga.
Ini mereka orang dari.
Kesaktian macam-macam, dokternya.
Jadi takut kan begitu.
Kalau dokternya nanti perempuan.
Kali ini Rusli tengah bersiap.
Untuk berangkat ke Kabupaten Sarolangun.
Segala macam peralatan kesehatan.
Pun disiapkan untuk mengunjungi.
Dan memeriksa kondisi kesehatan dari kelompok-kelompok.
Sekali bertugas, Rusli akan.
Menghabiskan waktu lebih dari setengah bulan.
Untuk bersafari ke pemukiman.
Orang rimba yang membutuhkan pelayanan.
Pindah, Mas, ya. Nah.
Kadang kalau misalnya.
Di tempat fasilitas.
Yang ada fasilitasnya.
Sini. Nah, cuman kalau
Mereka nggak ada ya kita.
Tetap nyamperin mereka.
Kini, Rusli menuju salah satu permukiman orang rimba.
Sarolangun merupakan kawasan dengan populasi orang rimba.
Tertinggi di Provinsi Jambi.
Jumlah orang rimba di Kabupaten Sarolangun.
Mencapai lebih dari 2.000 orang.
otomotif ketiga sindikan
jaraknya sekitar dua ratus km dari pusat kota jambi
Dengan waktu tempuh sekitar 6 hingga.
7 jam perjalanan.
Menggunakan kendaraan roda empat.
Kontur jalan yang berlubang dapat menambah.
Waktu tempuh Rusli.
Menuju lokasi permukiman orang rimba.
Hingga 7 jam perjalanan.
Berjalan kaki di tengah hutan.
Orang rimba tergolong dalam kelompok yang rentan terkena penyakit.
Hal tersebut disinyalir karena gaya hidup yang mereka jalani.
Penyakit umum yang kerap ditemukan pada orang rimba.
Mulai dari batuk flu hingga hepatitis dan malaria.
Setiap akan mengobati orang rimba.
Rusli terlebih dahulu harus mendapat izin atau restu dari kepala kelompok orang rimba.
Kepala kelompok tersebut dikenal dengan sebutan Tumenggung.
Seseorang yang dipilih secara musyawarah adat untuk memimpin kelompoknya.
Seorang tumenggung bertanggung jawab atas penerapan hukum adat bagi kelompoknya.
Termasuk kepada siapa saja mereka boleh berinteraksi.
Seperti Rusni yang datang dari luar kelompok mereka.
Kan ada nang godong, ada nang Ya.
Banyak penyakitnya itu ada yang malaria, ada juga asam urat.
Ada juga banyak yang bisa diperiksa itu karena ya.
Banyak penyakit itu yang menyerang tidak nampak di sudut mata kita.
Kalau macam batuk, demam itu kan masih nampak. Kalau yang lain itu tidak nampak. Begitu.
Rupa orang sehat tapi dia banyak penyakit. Gitu.
Oh ya, dulu semenjak.
Yang ada dibilang orang luar itu corona itu, ya Reseli itu menugaskan pasien.
Vaksin itu pertamanya vaksin orang tua.
Itu vaksin orang tua itu dua kali vaksin.
Yang kedua vaksin anak-anak yang berumur yang bisa masuk sekolah itu.
Itu sudah lengkap, sekitar ini sudah ada yang punya kartu vaksin.
Rusli bertugas memeriksa orang rimba yang memiliki keluhan penyakit.
Salah satu cara yang dilakukan dengan membuka gerai pemeriksaan.
Tak jauh dari permukiman orang rimba.
Berbagai keluhan ia tangani dengan memberikan obat obatan dasar.
Untuk memulihkan penyakit orang rimba.
Jika orang rimba membutuhkan pengobatan serius.
Maka pasien akan dibawa ke puskesmas untuk mendapat penanganan lanjutan.
Udah pernah. Biasanya demam.
Yang bantu Rusli.
Itu biasanya malaria itu.
Beberapa tahun yang lalu itu.
Sampai anak aku sampai kejang dia, demamnya tinggi.
Itu dibawa ke Puskesmas, dicek itu malaria.
Nah, sesudah itu.
Sampai sekarang alhamdulillah belum ada kambuh.
Malarianya belum kambuh. Sembuh.
Dikasih obat apa? Dirawat?
3 hari itu dirawat.
Nah, sampai sekarang belum ada kampungnya belum.
Terkadang Rusli juga mengunjungi kediaman orang rimba.
Jika mereka tak berkesempatan untuk datang ke gerai pemeriksaan.
Orang Rimba hidup bersama kelompok kecil.
Yang biasanya berjarak tak jauh dengan kelompok orang rimba lain.
Berarti selain Mas Rusli disamperin sama suku anak dalam itu,
Mas Rusli juga nyamperin gitu, door to door.
Iya Mas, kan kegiatan kita kan pelayanan kesehatan ini Mas. Jadi mereka, lokasi mereka kan
Namanya berpindah-pindah, Mas ya.
Terkadang kalau misalnya kita di tempat fasilitas yang ada fasilitasnya.
Bisa mereka ke sini.
Cuman kalau mereka nggak ada ya kita tetap nyamperin mereka.
Nah, itu kadang yang terjadi apa ya, kesusahan kita.
Karena mereka berpindah-pindah gitu, Mas. Oh.
Berarti pas Mas Rusli nyamperin bisa nggak ketemu?
Gitu. Iya, bisa. Itu malah sering itu.
Karena mereka berpindah-pindah.
Dari suatu lokasi ke lokasi yang lain.
Kadang itu nggak ada sinyal gitu.
Bagi mereka yang punya HP masih bisa lah kita hubungin.
Tapi kalau mereka yang nggak punya ini.
Nah, ini yang susah.
Terkadang ini yang membuat kita nih sudah datang.
Oh, ternyata nggak ada ini.
Kita harus balik lagi nih gitu kan.
Tapi kalau setiap pergi itu.
Emang selalu pakai ambulans gini, Mas?
Atau pakai apa aja?
Kalau pas untuk kegiatan ke lapangan.
Biasanya kita menggunakan ambulan ini.
Misalnya ada pasien yang sakit.
Yang memerlukan rujukan gitu kan.
Yang kita menjemput misalnya.
Untuk mengantar pasien pulang.
Terus untuk mengakses lokasi-lokasi yang jauh, Mas.
Karena kan kita ketahui.
Orang rimba ini kan berada di dalam-dalam.
Dalam hutan lah itu, Mas.
Jadi kalau misalnya kendaraan tidak double.
Itu ya, itu yang agak susah.
Nah, kebetulan kendaraan ini kita nih.
Double, jadi bisa dibawa ke pelosok-pelosok gitulah Mas. Gitu.
Kalau medan atau aksesnya itu udah cuman jalan setapak gitu, Mas,
Berarti pakai apa? Jalan apa?
Ya, biasanya kalau kita ke lapangan itu kan.
Selain membawa kendaraan mobil.
Bisa kita juga mengendarakan sepeda motor itu, Mas.
Nah, kalau misalnya jalannya kecil.
Kita prediksi kecil.
Nah, itu kita gunakan sepeda motor.
Kalau selagi bisa, kalau enggak itu ya kita jalan kaki.
Ini pengalaman saya jalan kaki ya.
Pernah 2 malam nih, Mas.
Nginap sehari, besok 2 hari 1 malam.
Itu perjalanan di lapangan.
Untuk mengunjungi mereka gitu.
Sambil bawa peralatan obat-obatan.
Peralatan kesehatan.
Oh, berarti sampai kayak di sini nih Mas ya, mau ke sini.
Iya, nah ini kita mengunjungi satu lokasi.
Yang tadi kita pelayanan kesehatan mereka nggak datang. Nah, coba kita samperin. Nah, itu ada kakok-kakok itu yang
Lagi sedang berada di rumah ini kebetulan.

kebetulan kita kan di lokasi orang imba yang ini
Yang di pemukiman ini, yang ada di pemukiman.
Nah, biasanya kita yang nomaden itu.
Kan yang mereka sering berpindah.
Oke Mas, kita boleh lihat.
Apa kegiatan sehari ini, yo? Ya, ada paling ya ngurus lado. Oh.
Ngurus ladang. Ado.
oh harus madung
Tak sedikit orang rimba mendapatkan rumah semi permanen.
Sebagai tempat tinggal dari pemerintah.
Namun dengan kebiasaan gaya hidup yang berpindah-pindah.
Rumah rumah tersebut hanya menjadi tempat singgah sementara.
Orang rimba yang tinggal di lokasi seperti ini.
Biasanya tak jauh dari pedesaan.
Hal ini memudahkan mereka pergi ke pasar.
Untuk menjual hasil tanam atau buruan mereka.
Kan kini artinya untuk PJ.
Pak Tengganai, Petuk itu ada sampai keluar darah ya?
Nah, yang dari awal.
Dari beberapa waktu lalu.
Kalau di awal itu ada.
Oh, betuk darah ya.
Yang sebelumnya itu kita belum ada pernah berubat.

Yang dari rumah sakit.
Masuk.
ini rumah sakit
Hah?
ini rumah sakit
Selain menjangkau orang rimba yang tinggal tak jauh dari pedesaan.
Rusli juga mendatangi orang rimba yang tinggal di kawasan perkebunan.
Alih fungsi hutan menjadi perkebunan.
Memaksa orang rimba harus tinggal di kawasan perkebunan seperti ini.
Perubahan lingkungan seperti ini turut menjadi faktor yang menggerus persediaan dan lahan orang rimba mencari makan.
Akibat dari hal tersebut, lagi-lagi berdampak terhadap kesehatan.
Orang rimba terbiasa melakukan kegiatan basandingan.
Memisahkan antara orang yang sakit dengan orang yang sehat.
Meskipun mereka tergabung dalam satu kelompok.
Apa namanya, banyak minum air putih.
Yang diterapkan masyarakat modern saat menghadapi pandemi covid sembilan belas.
Perbedaannya, kebiasaan basandingan bagi orang rimba.
Merupakan kegiatan turun temurun dari nenek moyang mereka.
Yang sudah dilakukan sejak ratusan tahun yang lalu.
Habis dari sini tadi ke sini lagi.
Iya, kita ke beberapa lokasi.
Jadi Mas Rusli ini.
Habis memeriksa satu orang rimba yang sedang sakit.
Dan akan lanjut ke memeriksakan orang rimba yang sakit ke titik selanjutnya.
Mereka ini sebenarnya satu kelompok.
Tapi dipisah atau dinamakan sedang melakukan kegiatan bersanding.
Karena inilah yang mereka lakukan untuk meminimalisir.
Menularkan penyakit dari satu orang ke orang yang lainnya.
Yang sudah dilakukan sejak ratusan tahun yang lalu.
Berarti hari ini lanjut ke sini.
Kelompok yang ini nang sakit.
Ndok ake periksa asam urat.
Jualan lagi.
Kalau untuk orang yang sehat itu dinamakan bungaron.
Sementara untuk orang yang sakit itu bercenenggo.
Nah, di sini pun dalam pelaksanaannya.
Antara orang yang sehat pun itu kadang masih ada jarak.
Kalau misalnya mereka beda kelompok ya.
Nah, jadi mereka itu apa namanya ya?
Tetaplah menjaga tadi.
Misalnya ini ada orang luar nih.
Mau masuk kelompok mereka.
Mereka itu diasingkan dulu lah ibaratnya gitu.
Mereka disingkirkan dulu beberapa hari.
Kalau misalnya mereka itu tidak terjadi apa-apa atau tidak sakit.
Mereka baru boleh berkumpul gitu.
Pak Tengganai, betuk itu ada sampai keluar darah ya?
Nah, yang dari awal.
Pandemi COVID-19 juga turut berdampak bagi kehidupan orang rimba.
Selain pasien yang harus mendapatkan pengobatan lanjutan.
Orang rimba yang akan divaksin COVID juga dibawa ke puskesmas terdekat.
Namun, jika masih membutuhkan penanganan lebih lanjut,
Tak jarang pengobatan akan dirujuk ke rumah sakit umum daerah.
Di ibu kota kabupaten maupun provinsi.
Ya, secara umum kami tidak membedakan antara masyarakat umum dengan SAD.
Namun dalam pelayanan kesehatannya kan memang dia lebih khusus daripada yang umum.
Karena dia ya secara apa dia kan belum begitu mengerti kan.
Jadi kami harus menjelaskan dulu tindakan apa yang kami berikan.
Pada umumnya mereka pengennya dirawat.
Karena di Kecamatan Air Hitam ini yang dianggap di rumah sakit cuma Puskesmas Batang Kabau.
Jadi di Jernih ada puskesmas, tapi dia tidak menganggap itu rumah sakit.
Dia bilang di rumah sakit ada Matang Kabau.
Masalah lain bagi orang rimba adalah administrasi kependudukan.
Di sinilah peran lain dari Rusli sebagai fasilitator kesehatan.
Rusli membantu orang rimba mengurus administrasi di fasilitas kesehatan.
Selama ratusan tahun eksistensi suku Anak Dalam.
Mereka baru mendapatkan nomor induk kependudukan pada pertengahan tahun 2020.
Salah satu pendorongnya adalah kebutuhan untuk mendata orang rimba.
Yang akan divaksin dan menerima bantuan dari pemerintah akibat pandemi COVID-19.
Administrasi kependudukan juga menjadi salah satu perhatian Warsi terhadap kebutuhan orang rimba.
Agar mempermudah mereka untuk mengakses fasilitas kesehatan.
Dalam konteks kesehatan ini sekarang memang kita lebih mendorong.
Karena perkembangan belakang puskesmas kan sudah tidak hanya di kota kecamatan.
Jadi dalam satu kecamatan sudah dibangun beberapa puskesmas gitu.
Jadi kita mendorong pemerintah merekognisi bahwa kelompok orang rimba ini.
Tidak dibatasi oleh sekat administrasi karena mereka adalah suku yang nomadik, semi nomadik ya.
Jadi kalau mereka tercatat sebagai pasien di Puskesmas A.
Kemudian mereka bergerak, mereka mengakses Puskesmas B.
Jadi mereka diterima di Puskesmas B walaupun tidak tercatat sebagai pasien rutinnya.
Inilah cerita tentang lokoter suku anak dalam.
Perjuangan agar orang rimba mendapat pelayanan kesehatan yang layak seperti masyarakat pada umumnya.
Upaya Rusli tak akan berarti.
Tanpa ada kerjasama segala pihak.
Karena kesehatan merupakan hak dasar yang harus didapatkan oleh warga negara.
Harapan kami di sini terkait tentang orang rimba ini adalah tentang misalnya peningkatan akses lagi, Mas.
Peningkatan akses lagi dari pemerintah.
Pada saat ini pemerintah itu telah cukup aktif memberikan layanan ke mereka gitu kan. Nah,
Namun di sini kan perlu ditambah lagi.
Nah, ditambah lagi apa namanya ya, intensitasnya ke orang rimba gitu.
Karena kan kita ketahui sendiri orang rimba ini kan mungkin mereka belum mengerti akan mengakses ke pelayanan kesehatan gitu kan.
Nah, mereka masih butuh bimbingan secara kontinu lah gitu kan.
Nah, jadi harapan kami pemerintah itu lebih.
Lebih memperhatikan lagi orang rimba gitu, Mas.
Orang Rimba menggantungkan hidupnya pada hutan.
Keterkaitan orang rimba dengan hutan tak dapat dipisahkan.
Perkembangan zaman bukanlah musuh utama suku anak dalam.
Memisahkan mereka dengan hutan adalah momok yang dapat menggerus keberadaan suku anak dalam.